Tim nasional U23 terus menjaga peluang mereka untuk lolos ke babak 16 besar Asian Games 2018.
Usai menekuk Laos 3 gol tanpa balas.
Skuad asuhan Luis Milla sudah mampu memecah kebuntuan pada menit ke-4.
Skor 1-0 tidak berubah hingga turun minum.
Selepas keluar dari kamar ganti, Beto kembali berhasil mencatatkan namanya di papan skor.
Kali ini striker Sriwijaya FC itu berhasil menuntaskan umpan dari Stefano Lilipaly.
Satu gol tambahan Indonesia dicetak oleh pemain bertahan Ricky Fajrin pada menit ke-70.
Skor 3-0 pun bertahan hingga laga usai.
Dengan kemenangan ini, Garuda Muda sudah meraih 6 poin hasil dari 2 kemenangan dan 1 kekalahan.
Tim nasional Indonesia U23 mempersembahkan kemenangan di Hari Kemerdekaan Indonesia ke-74.
Tim asuhan Luis Mia menang telak atas Laos dengan skor 3-0.
Satu gol lainnya dicetak Ricky Fajrin.
Di hadapan 29.000 penonton, tim nasional Indonesia U23 menang telak atas Laos dengan skor 3-0 di Stadion Patriot Candrabhaga Bekasi pada Jumat malam.
Kemenangan ini sekaligus menjadi kado kemerdekaan untuk Indonesia yang ketiga.
Mengambil inisiatif serangan sejak menit pertama, Stefano Lilipaly langsung menciptakan peluang.
Ke gawang Laos yang dijaga oleh Sai Manolin Paset.
Serangan yang dimotori oleh Febri Haryadi dari sisi kiri kerap merepotkan pertahanan Laos.
Pada babak pertama Indonesia tak hanya unggul dari skor saja, tapi juga menguasai penguasaan bola dan juga menciptakan 6 shot on goal dari 9 kali percobaan.
Satu menit babak kedua bergulir.
Menggenapkan golnya yang kedua menjadi 2-0 untuk kemenangan Indonesia.
Gol Beto ini diciptakan hasil kerjasama apik dari Stefano Lilipaly di dalam kotak penalti.
Pemain belakang Ricky Fajrin menambah gol ketiga Indonesia.
Memanfaatkan umpan manis dari kompatriotnya di lini belakang, Hansamu Yama Pranata.
Pada menit ke-7.
Kemenangan ini membuat peluang Indonesia lolos ke fase berikutnya menjadi terbuka.
Saat ini Indonesia berada di posisi ketiga dengan raihan 6 poin.
Tim asuhan Luis Mia masih menyisakan satu per.
Jika menang, Indonesia berpeluang untuk menjadi juara grup A.
Mahardika Utama, Bekasi.